Seorang pria yang tertangkap warga mencuri motor di Jakarta Utara.
Berusaha meminta maaf dengan menelpon istrinya.
Agar bisa dibebaskan warga.
Di tengah amukan massa, pelaku meminta izin kepada warga.
Untuk melakukan video call dengan istrinya.
Warga pun menjadi iba dan mengingatkan pelaku.
Untuk tidak dipukuli kembali.
Termasuk mengingatkan warga untuk tidak lagi memukuli pelaku.
Warga kemudian membawa pelaku ke Polsek Koja, Jakarta Utara.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap kedua teman pelaku.
Yang melarikan diri saat kejadian.
Terus si maling itu lari, maling itu dia.
Akhirnya dia kan anak-anak tuh kasihkan handphonenya ya.